Inilah video amatir warga desa Jemundo, Sidoarjo, Jawa Timur, Rabu pagi.
Ketika sejumlah pekerja membongkar dan memasang pondasi di jalan alternatif antar desa.
Aksi bongkar jalan dan pemasangan pondasi tidak berlangsung lama.
Karena kemudian digagalkan sejumlah aparat kepolisian dan perangkat desa.
Menurut warga, aksi bongkar paksa jalan dan pemasangan fondasi dilakukan.
Karena pemilik tanah di jalan tersebut, Soekarjo, kalah dalam pemilihan kepala desa pada 19 Juni lalu.
Nyalonkan lagi. Nyalonkan lagi tahun ini, kalah lagi. Kalah lagi.
Oh, jadi kalah dua kali.
Ya, oh enggak, kalah di satu kali ini. Oh.
Keberatan, Mas. Kalau jadi di tembok ya mau lihat mana lagi.
Hingga Rabu sore, perangkat desa, petugas kepolisian Polsek Taman.
Dan pemilik tanah tidak mau memberikan keterangan terkait aksi bongkar jalan tersebut.
Sementara di kawasan Tanah Tinggi Johar Baru, Jakarta Pusat,
Puluhan bangunan liar yang berdiri di bantaran Kali Penghubung.
Dibongkar paksa aparat Satpol PP Rabu siang.
Sejumlah pemilik bangunan hanya bisa pasrah saat melihat bangunan mereka.
Untuk mencari nafkah dibongkar petugas.
Menjalankan peraturan daerah tentang ketertiban umum nomor 7 tahun.
Itu terkait ada dalam termasuk pasal.
36 itu bahwa bangunan di atas tanah, apa di atas taman, saluran air, jalur jalan.
Karena itu tertiban ini kita menjalankan tertiban umum itu.
Bukan menjadi ini juga.
Merupakan program dari pihak pemerintah daerah.
Selain menyalahi aturan, lahan tersebut nantinya akan difungsikan kembali.
Sebagai lahan terbuka hijau.
Tim Liputan CNN Indonesia.